Banyak hal yang dipertaruhkan.
Perang hanya akan menyengsarakan rakyat.
Pemulihan ekonomi dunia tidak akan terjadi jika situasi tidak membaik.
Sebagai pemimpin, kita semua memiliki tanggung jawab untuk memastikan situasi global yang kondusif bagi masa depan dunia.